Sekalipun dia hampir mati juga, aku nggak peduli. Lagian, mamaku juga bilang kok.
Kalau papa itu udah ninggalin kita berdua.
Buktinya, Papa nggak pernah nengokin aku ke sekolah.
Papa nggak pernah mampir ke rumah Mama.
Jadi, buat apa aku mikirin dia?
Mer, kamu tuh salah sangka.
Betul-betul salah sangka.
Emang kamu tuh gak pernah pikir apa di mana papa kamu sekarang?
Gara-gara putus asa nyariin kamu.
Untung ada teman aku yang berhasil ngacak kamu di internet.
Mer, kita tuh ngelakuin ini semua tuh bukan.
Bukan karena dibayar sama Om Fuad, Mer.
Tapi tuh karena Om Fuad tuh sayang banget sama kamu.
Dan kita berdua tuh.
Bener-bener kesian, Mer, ngeliat nasibnya dia.
Akan tidur. Saya ciumi boneka.
Dan Farah meninggalkan saya.
Saya memang sedih.
Tapi saya tetap bertahan.
Karena Mary masih ada sama saya.
Saya yang merawat Mary sendirian.
Mengantar ke sekolah.
Bahkan bermain boneka.
Ini adalah hidup saya.
Waktu Farah membawa dia lari.
Saya seperti
Saya kehilangan kehidupan saya.
Peri hampir lupa.
Sama semua kebaikan Papa.
Waktu kita cuma berdua.
Mary hampir lupa kalau mama yang udah ninggalin kita berdua.
Nggak tahu kalau Papa nggak tahu Merry ada di mana.
Papa pasti akan menemukan kamu kembali, Mary.
Sekarang Papa nggak perlu menemukan Mary lagi.
Karena Mary yang sudah menemukan Papa sekarang.
Candy, Om terima kasih ya atas kesabaran kamu yang merawat Om selama ini.
Om juga minta maaf atas segala kekasaran Om yang membuat kamu jadi sakit hati.
Candy gak sakit hati kok.
Ya, Candy ngerti.
Selama ini kan Om suka marah-marah kan.
Om putus asa kan gak bisa ketemu sama Merry.
Candy pasti nggak mau lah kalau ke sini.
Lagi. Ya, kalau dipikir-pikir, kelakuan Om itu aneh sekali ya. Tenang aja, Candy. Sekarang aku yang akan
Merawat papaku sekarang supaya penyakitnya sembuh dan sifatnya juga jadi lebih baik lagi seperti yang dulu. Om Fuad.
Sebetulnya Candy bisa kenal sama Om Fuad karena kakakku ini loh. Soalnya kakakku yang nakut-nakutin aku. Bilangnya rumahnya Om tuh rumah hantu.
Gini. Jadi Om juga berutang budi sama Terry ya?
Jadi Steve, lo yakin nih nggak mau ikut makan siang bareng gue sama Candy? Aduh, lain kali aja.
Ter. Ya, soalnya Eyang Ria udah nunggu di rumah. Maklum, biasa ada urusan keluarga yang bikin.
Kepala dia pusing ya sih. Oh, ya udah deh, ya udah, ya udah. Kalau masalah yang Ria, gue nggak mau ikut campur deh.
Sama aja nyari perkara. Oh iya, ini nih, honor buat kalian. Nah, ini Steve. Wah, aduh Ter, makasih banyak ya Ter ya. Aduh, Ter.
Kita jadi nggak enak, Ter. Emang sih semalam kita berdua tuh lagi bercanda-bercanda soal honor yang lo janjiin ke
Kita itu loh. Ya setelah gua ngeliat Mary dan papanya itu, kita berdua jadi nggak berani lagi deh ngomongin.
Ya elah, Di. Emang sih rada susah kalau buat terima honor untuk kerjaan sosial kayak gini. Ya tapi.
Gimana dong, Di? Gue kan udah janji. Ya lagi pula kan duit ini kan bisa dipakai buat banyak hal.
Dong, Di. Terutama buat alat penemuan lo ya nggak, Steve? Lo kan bisa bikin banyak alat penemuan dari
Duit ini gimana sih lo? Wah, aduh Ter, makasih banyak ya, Ter ya. Ken, berkat Om Fuad, kita jadi deket kayak dulu lagi ya, Ken ya. Dan
Dan sekarang aku udah bisa nerima kamu tuh sebagai adik aku. Iya, aku juga senang banget.
Terima kasih tuh sama Om Fuad, sama Mary. Iya. Ken, emang sih Ken agak susah buat ngakuin kamu sebagai adik aku. Ya tapi kalau kamu nggak jauh-jauh dari

apa sih aduh sakit
ini kan kalungku

Tuh kan putus lagi.
Duh, paling ini kan barang paling berharga.
Aku harus betulin di mana ya? Sama siapa?
Satu-satunya pengenal aku sejak bayi, Prita.
Ya, kemarin pas aku temuin.
Kalungnya tuh udah rusak.
Iya, emang udah lama sih.
Nggak aku pakai-pakai.
Ya mungkin udah rapuh kali ya.
Tapi kayaknya bisa dibetulin deh, Ken.
Aku bawa pulang ke rumah ya.
Nanti aku betulin di rumah ya.
Lagi pula kalung ini juga udah gak aku pakai lagi kok.
Mendingan aku simpen di kotak aja deh.
Aku kan mau bantuin kamu.
Kamu kan sering banget bantuin aku, Ken.
Sedangkan aku kan nggak pernah bantuin kamu, ya.
Kalau kalung itu betul lagi.
Aku pasti senang banget deh.
Ya, ya, aku bantuin ya.
Aja kok emang itu buat kamu seneng.
Susah banget sih benerin kalung ini.
Besinya ternyata emang keras.
Ternyata emang dari bahan bagus.
Apa aku bawa ke toko perhiasan aja besok?
Ini, Ton, aku lagi benerin kalung temen aku.
Boleh aku lihat nggak?
Boleh? Mau lihat?
Itu kan kalung Candy.
Aku besok mau bawa ini ke toko perhiasan.
Biar aku aja yang betulin ya.
Kalian buat terapi tangan.
Tolong betulin ya, Ton.
Iya, kalau gitu aku betulin sekarang.
Iya.
Di manakah engkau berada?
Aku tak tahu di mana.
Kok Antoni semangat banget ya untuk betulin kalung itu?
Kita lalui. Candy, kamu tahu nggak?
Kalau saat ini.
Aku berada dekat banget sama barang kesayangan kamu.
Aku sebenarnya kangen banget sama kamu, Ken.
Tapi aku gak punya keberanian buat muncul di hadapan kamu.
Karena aku bukan seperti Antoni yang dulu, Ken.
Sekarang aku cuma Antoni yang cacat.
Antoni yang bertangan kaku.
Kaki Antonia masih lumpuh.
Tapi aku akan berusaha betulin kalung kamu ini, Ken.
Mungkin cuma ini.
Hal terbesar yang bisa aku lakuin buat kamu.